Lokasi pemakaman atau kuburan biasanya identik dengan hal-hal mistis atau menakutkan bagi sebagian orang.
Apalagi kuburan biasanya dianggap memiliki nuansa yang menyeramkan.
Pepohonan di sekitar kuburan juga bisa menambah suasana angker hingga membuat sebagian orang merinding, terutama pada malam hari.
Hal ini juga membuat masyarakat umumnya memilih tinggal berjarak dengan areal pemakaman atau kuburan.
Namun berbeda halnya dengan tempat pemakaman umum di Kemlaten, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Selama puluhan tahun, puluhan rumah yang dihuni warga RW 9, Kampung Kemlaten ini justru berdampingan dengan ratusan kuburan.
Rumah-rumah penduduk di sini juga tidak memiliki halaman. Seakan kuburan-kuburan inilah halaman rumah mereka.
Bahkan ada kuburan yang tepat berada di depan pintu rumah penduduk.
Ada pula jendela kamar yang tepat berhadapan dengan kuburan.
Bagi anak-anak penghuni permukiman ini, areal kuburan menjadi tempat bermain.
Tak ada raut wajah ketakutan pada anak-anak ini.
Sementara warga yang tinggal di area kuburan tetap menjaga area pemakaman.
Hampir setiap sore warga membersihkan kuburan dari sampah dan daun-daun kering.
3, jam 4, belum pernah ada apa-apa.
Saya kan jualan pasar.
Nggak ada hal-hal mistis gitu?
Enggak, Ibu ya. Ibu sendiri berapa puluh tahun di sini?
Ya udah tahun berapa ya? Dari anak kecil aja.
Oh, dari sejak kecil di sini.
Sedikitnya ada sekitar 80 rumah penduduk yang selama 30 tahun berdampingan dengan kuburan.
Sebagian bahkan mengandalkan perekonomian dari area kuburan.
Mulai dari penggali kubur, pembersih makam, hingga penjual kembang untuk keperluan ziarah kubur.
Pemukiman ini udah banyak. Iya.
Terus masyarakat sini sendiri nggak pernah apa namanya ada sesuatu hal yang mistis atau apa?
Pengetahuan saya dari dulu juga nggak ada, Pak.
Area pemakaman ini juga kerap dilintasi kendaraan roda dua.
Karena terdapat jalan pintas antara Jalan Kanggraksan dan Kadiasa.
Jadi, siapa bilang tinggal berdampingan dengan kuburan selalu menyeramkan?
Jadi Kumara, Cirebon, Jawa Barat.